Menyaksikan langit cerah dan pemandangan indah seperti negeri di atas awan adalah hal yang sayang untuk dilewatkan.
Akhir pekan ini kami ajak Anda untuk melihat negeri di atas awan yang berada di Provinsi Jawa Tengah.
Tepatnya di dataran tinggi Dieng.
Kami juga menyiapkan informasi soal kuliner lezat khas daerah Wonosobo yang cocok sekali dimakan di tengah udara dingin.

Keindahan alam Indonesia memang tidak pernah ada habisnya.
Dan salah satu lokasi yang paling menarik untuk dikunjungi di Pulau Jawa adalah tepatnya di Provinsi Jawa Tengah.
Di kawasan dataran tinggi Dieng.
Saat ini saya berada tepat di atas batu ratapan angin.
Di mana ini merupakan salah satu spot terbaik untuk bisa melihat dua telaga yang ada di kawasan Dieng.
Yaitu Telaga Pengilon dan juga Telaga Warna.
Ini cocok banget nih buat selfie.
Batu Ratapan Angin yang dibuka pada tahun 2016 ini adalah salah satu dari banyak lokasi wisata yang terdapat di kawasan dataran tinggi Dieng.
Dengan membayar tiket masuk sebesar Rp10.000 per orang.
Pengunjung bisa menikmati keindahan Telaga Warna dan Telaga Pengilon dari atas batu.
Terbentuk dari proses letusan gunung berapi.
Telaga Warna dan Telaga Pengilon memiliki warna yang tak lazim.
Telaga Warna memancarkan nuansa gradasi warna hijau.
Sedangkan Telaga Pengilon atau yang berarti telaga cermin berwarna bening.
Dan merefleksikan keindahan alam di sekitar telaga.
Tidak hanya menikmati keindahan kedua telaga,
Di sekitar lokasi ini juga ada loh permainan menantang lainnya.
Dengan tarif mulai dari 10 hingga 25 ribu rupiah per orang.
Pengunjung bisa menjajal ayunan dari atas bukit dan berjalan di jembatan.
Merah yang berada di atas tebing.
Hai, kita sekarang udah bergeser dan ke salah satu objek wisata yang cukup favorit.
Bagi wisatawan jika ingin ke kawasan Dieng.
Ini adalah Kawah Sikidang.
Ini asap-asapnya berasal dari kawah aktif dan baunya di sini adalah bau belerang ya.
Konten atau isi yang ada di dalam Kawah Sikidang ini adalah didominasi oleh belerang.
Ini menarik loh, bisa jadi spot selfie juga.
Kawah Sikidang berasal dari kata Sikidang yang berarti binatang kijang.
Perilaku kijang yang lincah dianggap mirip dengan fenomena lokasi kawah yang berpindah-pindah hingga sekarang.
Jangan khawatir, pengunjung cukup membayar
Rupiah per orang menikmati keunikan Kawah Sikidang.
Tak hanya keindahan alam di sini yang bisa menarik perhatian pengunjung.
Salah satunya adalah mencoba telur rebus ala Kawah Sikidang.
Sambil menunggu telur matang, saya juga mau coba mendaki ke atas ah.
Karena banyak juga pengunjung yang tertarik naik ke atas bukit.
Para pengunjung yang ingin naik ke atas disarankan menggunakan alas kaki yang aman dan nyaman.
Karena jalan ke arah puncak bukit cukup curam dan berbatu.
Nah, saya udah nyampe nih di bukit yang lumayan tinggi dan ini pemandangannya oke banget.
Karena di sini saya bisa lihat Kawah Sikidang dari atas, kemudian juga kompleks ini macam-macam lah ya.
Hiburannya ada juga para wisatawan yang bisa menyewa motor trail. Bisa nih di tengah-tengah lahan yang ada belerangnya.
Kemudian juga ada bebatuannya.
Ini menarik sekali jika para wisatawan pengen coba adrenalinnya gimana nih naik motor.
Dari Tangerang. Tangerang. Ini udah berapa kali ke sini? Ini
Ini sih udah kedua kalinya ya.
Kenapa sih pengen ke Kawah Sikidang ini?
Ya, bisa kayak menarik aja sih kan, kayak bisa lihat kawah.
Kepengen lihat suasana Dieng yang hawanya sejuk sama melihat Kawah Sikidang.
Oh, ini baru sekali atau?
Udah beberapa kali.
Selain kawah, apa aja Mas yang pengen dinikmati di sini?
Kayak candi, kayak Telaga Warna, dan danau-danau gitu.
Nah, sepertinya telur rebus saya sudah matang nih. Coba cek dulu ya.
Wow, yummy! Dengan pemandangan alam yang indah, ternyata telur rebus ini menjadi luar biasa.
Tak hanya keindahan Dieng yang harus saya datangi. Kata orang asli Wonosobo sih, saya harus coba kuliner khas.
Lama, mie ongklok pesanan saya datang, lengkap dengan sate sapi dan gorengan tempe kemul khas daerah ini.
Buat yang suka rasa manis sekaligus gurih ini cocok banget.
Soalnya ini ada rasa mericanya, terus juga ada rasa manis.
Ada segernya juga karena ada kolnya nih, ada kol dan ada kucai yang manfaatnya banyak banget.
Kucai ini salah satu sayuran yang berasal dari Wonosobo, Jawa Tengah.
Dan ini fungsinya selain bikin segar, bikin sedap masakan, juga bisa menurunkan tingkat darah tinggi.
Selain itu juga dilengkapi dengan ini namanya sate sapi, dan seporsi ini isinya 10.
Warung yang buka setiap hari dari pagi hingga sore hari ini memang tak pernah sepi pengunjung.
Dengan harga Rp8.000 per mangkok serta sate sapi seharga Rp23.000 per 10 tusuk.
Cocok untuk menemani saya di tengah dinginnya udara Wonosobo.
Dea Kartika, Wonosobo, Jawa Tengah.